Ya, kita kembali ke Jakarta. 3 bulan menjelang Hari Raya Idul Fitri, tiket kereta api untuk mudik Lebaran sekarang ini sudah bisa dibeli ya.
Sudah bisa dibeli sejak tengah malam tadi. Penjualan secara online dibuka untuk seluruh tujuan mulai 28 Maret 2000.
Menjelang libur mudik Lebaran 2016, PT Kereta Api Indonesia kembali membuka penjualan tiket kereta api melalui situs-situs resmi yang menjual tiket kereta api.
Dan untuk pembelian tiket H-10 ataupun keberangkatan pada tanggal 26 Juni 2016 sudah mulai dapat dibeli pada 28 Maret 2016 tepat pada pukul 00.00 waktu Indonesia Barat.
Dan setiap harinya PT Kereta Api akan membuka penjualan tiket untuk hari-hari setelahnya, sehari setelah pembukaan hari ini.
Untuk H-9 misalnya, pembelian dapat dilakukan pada tanggal 29 Maret
Lalu kemudian untuk H-8 pada tanggal 30 Maret dan juga seterusnya.
Dan nantinya biasanya akan terjadi.
Jadi puncak pembelian pada H-7 ataupun H-4 yang akan dijual pada tanggal 31 Maret 2016 hingga 3 April 2016.
Pada tahun 2015 bahkan terjadi down jumlah situs penjualan tiket-tiket kereta api ini karena memang banyaknya pembeli ataupun calon penumpang.
Yakni melakukan pembelian tiket untuk keberangkatan pada H-7 hingga H-4 Lebaran yang terjadi pada tahun 2015 yang lalu.
Dan untuk pembelian tiket sendiri dapat dilakukan dari sejumlah situs yang menjual tiket seperti tiket.kereta-api.co.id, tiket.com, dan juga tiketkai.com yang menjual sejumlah tiket. Dan setiap penumpang hanya
Dapat membeli 4 tiket dewasa dan juga 4 tiket anak-anak. Dan setiap tahunnya, untuk setiap harinya, PT Kereta Api menyediakan 38.000 kursi yang dijual setiap harinya untuk H-10 hingga H+10 Lebaran untuk tahun ini. Dan selain melakukan penjualan melalui sejumlah situs resmi ini,
pembelian tiket sendiri dapat dilakukan dari sejumlah situs